Rumah Robi adalah pohon besar dan kuat yang berdiri tepat di tengah hutan.
Setiap hewan tahu bahwa jika Robi tidak ditemukan di mana pun, dia akan duduk di pohon memainkan serulingnya.
Itu hal lain tentang Robi. Dia memainkan nada merdu pada serulingnya.
Kau di sana, Robi. Kura-kura sedang mencarimu.
Dia membutuhkanmu untuk bantu dengan.
Ya, aku tidak sabar menunggu dia menyelesaikan kalimatnya, tapi aku kira dia berkata.
Oh ya, dia memberitahuku tentang itu kemarin. Ayo pergi.
Katakan padaku satu hal, mengapa kau selalu memainkan serulingmu di tempat ini?
Aku tidak tahu, aku suka pohon ini.
Dan kau mungkin berpikir aku gila, tapi aku merasa pohon ini.
Oh, kau benar.
Apa? Kau juga merasakan itu?
Tidak, maksudku kau benar. Aku pikir kau gila.
Tapi Robi benar, pohon itu mendengarkan musiknya.
Ini adalah rahasia yang bahkan Robi pun tidak tahu.
Musik telah menyentuh roh pohon itu.
Pohon itu akan mendengarkan nada dengan seksama.
Sama dan senang jika Robi memainkannya setiap hari.
Suatu hari ketika Robi tertidur di pohon, ada suara mengerikan di bawah.
Gempa bumi! Gempa bumi!
Siapa pria itu?
Ini akan lama sekali.
Robi segera mengerti apa yang sedang terjadi.
Dia dengan.

Apa yang kau lakukan? Kenapa kau menebang pohon ini?
Majikanku ingin menggunakannya untuk membuat perahu.
Pohon ini memiliki kulit kayu yang kuat.
Tidak, kau tidak boleh menebangnya.
Benarkah? Dan mengapa demikian?
Dengar, aku telah menghabiskan banyak hari mencoba mencari pohon yang kuat untuk perahu.
Dan kau tidak memiliki pohon ini. Jangan buang waktuku.
Robi adalah kera yang pintar.
Dia memutuskan untuk menakut-nakuti penebang kayu itu.
Aku coba menghentikanmu, tapi kau akan menemui takdirmu sekarang.
Apa artinya itu?
Apa kau tidak tahu?
Roh pria tua tinggal di pohon ini.
Dia sudah di sini selama bertahun-tahun.
Jika kau menebang pohon ini, dia akan pergi ke mana?
Dia akan memasuki dirimu, tentu saja.
Tentu saja, karena kau yang menebang pohon ini.
Apakah kau mencoba menipuku?
Aku lebih pintar dari apa yang kau pikirkan.
Aku tidak akan tertipu dengan ceritamu.
Robi putus asa untuk menyelamatkan rumahnya.
Begitu penebang kayu sibuk.
Robi memanjat pohon dan langsung menuju ke puncak.
Dia bersembunyi di dedaunan lebat dan mulai berteriak.
Beraninya kau menyentuh rumahku.
Jika kau menghancurkan rumahku, aku harus tinggal bersamamu.
Aku tidak akan pernah meninggalkanmu, manusia.
Kera itu benar.
Jangan khawatir, manusia.
Kita akan menjadi teman baik.
Kenapa terburu buru, teman?
Bagaimana dengan perahumu?
Saat Robi sedang menertawakan penebang kayu.
Pohon itu menjadi hidup.
Kau benar-benar roh dari pria tua.
Selama ini aku duduk dan tidur dengan jiwa pria tua. Hahaha.
Tidak, Robi, aku bukan roh pria tua.
Maksudku, aku sudah tua, tapi aku adalah roh dari pohon ini.
Musikmu membuatku hidup.
Kau adalah kera yang bijaksana, Robi.
Dan aku berterima kasih padamu.
Kau menyelamatkanku dari penebang kayu.
Ini, terima ini sebagai hadiah terima kasih.
Ini bukan lonceng biasa.
Ini lonceng ajaib.
Setiap kali kau membunyikannya.
Langit akan secara ajaib memberimu buah buahan segar untuk dimakan.
Ini akan membantuku dan semua binatang lain di hutan.
Ya, itu benar.
Kau dapat membunyikan lonceng ini hanya sekali dalam sehari.
Aku akan mengingatnya.
Terima kasih, pohon.
Untuk memanggil teman-temannya yang lain di hutan.
Piglet, Rubah, Eli, kemarilah semuanya.
Aku harus mandi.
Robi menceritakan seluruh kejadiannya.
Hewan-hewan itu semua terkejut.
Mereka tidak percaya bahwa roh pohon itu hidup.
Kembali. Kau melakukan hal yang benar, Robi.
Kami semua sangat bangga padamu.
Manusia harus berpikir dua kali sebelum menebang pohon.
Jika hutan sampai hilang, tidak akan ada hujan.
Iya, itu benar.
Tapi aku lebih bersemangat tentang lonceng.
Apakah itu bekerja?
Coba.

Ya, biarkan.
Ya.
Robi juga bersemangat.
Dia membunyikan lonceng dan seketika hujan buah-buahan.
Ada jeruk, pir, apel, nanas yang jatuh dari langit.
Hewan-hewan semua sangat senang.
Rubah berlari dan membawa keranjang untuk menangkap buah.
Gajah menangkap nanas di belalainya dan menggigitnya.
Sementara Robi hanya membuka mulutnya dan memakan buah pir.
Hewan-hewan itu memakan buah buahan dengan senang hati.
Tidak perlu berburu buah-buahan segar lagi.
Setiap hari Robi akan membunyikan lonceng ajaibnya dan itu akan menghasilkan hujan.
Ini berlangsung selama berhari-hari.
Hewan-hewan itu mempercayai Robi dan sangat senang bersamanya.
Suatu sore, ketika Robi berayun dari pohon ke pohon.
Ia melihat pohon pisang besar di kejauhan.
Tetapi alih-alih memanjat pohon dan mengambil pisang yang baru matang.
Dia memikirkan sesuatu yang lain.
Biarkan aku menyembunyikannya dan menurunkan sekelompok pisang segar dari langit.
Aku bisa menyimpan yang di pohon untuk nanti.
Apa yang salah? Sudah berhenti bekerja?
Ya.
tidak ada apa apa
aku sudah berhenti bekerja
Aku sudah membunyikan lonceng ini pagi tadi.
Kau dapat membunyikan lonceng ini hanya sekali dalam sehari.
Tidak, tapi aku sangat lapar.
Sama seperti Robi berpikir apa yang bisa dia lakukan.
Dia melihat temannya si rubah tergeletak di tanah.
Hei, apa kau punya pisang yang tersisa dari hujan hari ini?
Ups, maaf, aku tidak punya.
Wow, makanan membuatku mengantuk.
Selamat tinggal, Robi. Sampai jumpa lagi.
Kau tahu apa?
Mari kita coba dan dapatkan semangka segar besok.
Aku rindu semangka.
Aku rindu semangka.
Ya.
Aku merindukan.

Akulah yang menyelamatkan pohon itu dari penebang kayu.
Aku adalah pemilik yang sah dari lonceng.

Satu-satunya yang tetap lapar.
Ini tidak adil.
Tidak adil.
Sama sekali. Robi sangat kesal.
Karena dia lupa dia dapat dengan mudah memanjat pohon.
Dan mengambil pisang itu untuk dirinya sendiri.
Keesokan paginya, Robi berdiri di dekat pohonnya.
Dan membunyikan lonceng.
dan membunyikan loncengnya
Seketika banyak buah jatuh dari langit.

Dia makan sebanyak yang dia bisa.
Dan mengumpulkan.
Sisanya. Dia kemudian menyembunyikan semua buah di belakang pohon.
Robi, apa yang sedang kau lakukan? Temanmu pasti lapar.
Tapi bagaimana jika aku lapar di siang hari?
Itu egois, Robi. Ada banyak buah untuk semuanya. Kau harus berbagi.
Aku tahu apa yang aku lakukan. Kau memberikanku lonceng itu. Tidak adil bagiku untuk lapar.
tunggu aku mencium sesuatu yang lucu apa itu di belakang pohon robby
Meragukan kera itu. Ketika mereka pergi, Tunggu, aku mencium sesuatu yang lucu. Apa itu di belakang pohon, Robbie? Hei, kemari. Ada banyak buah. Robbie menyembunyikannya dari kita.
Semua hewan kembali dan terkejut.
Robi, kalau kau tidak ingin berbagi makanan, kau bisa mengatakannya terus terang.
Kau tidak perlu berbohong kepada kami.
Aku akan dengan senang hati memberimu.
Bagian dari makananku.
Aku akan memberikannya juga.
Kau tahu apa, temanku? Mengapa tidak sendirian kau makan semua buah ini mulai sekarang?
Kami tidak menginginkan apa pun darimu.
Ketika Robi melihat teman-temannya pergi, dia menyadari kesalahannya dan mulai menangis.
Tidak, tunggu, jangan pergi.
Aku minta maaf, aku bertindak egois.
Ada cukup banyak buah untuk kita semua dibagikan.
Bahkan jika hujan buah setiap menit, itu tidak akan sama jika aku tidak membagikannya dengan kalian semua.
Robi, semuanya baik-baik saja. Kami memaafkanmu.
Karena kau juga selalu menyayangi kami.
Kami tidak marah.
kami tidak marah lagi
Padamu, Robbie.
Kelaparan membuatku lambat.
Semua hewan berbagi buah dan makan sampai perut mereka penuh.
Robi tidak pernah menggunakan lonceng itu untuk kebutuhannya yang egois.